Menko Polhukam Luhut Binsar Panjaitan mengatakan pemerintah tidak menyiapkan uang tebusan yang diminta oleh Abu Sayyaf.
Jadi ini sebuah penegasan sikap ya.
Tak hanya pemerintah, PT Brahma International sebagai pemilik kapal Brahma 12 juga mengaku tidak membayar tebusan.
Menurutnya, pembebasan sepenuhnya ditangani tim negosiator.
Sampai sekarang kita tidak akan pernah mengklaim bahwa dari pemerintah melakukan karena pemerintah tidak pernah melakukan itu.
Tapi kalau perusahaan?
Ya, itu urusan perusahaan, saya tidak ingin berkomentar soal itu.
Dari PT Brahma Internasional kita tidak ada mengeluarkan uang untuk membayar sandera.
Karena juga dari pemerintah juga tidak menyarankan adanya untuk pembayaran sandera seperti itu ya.